Ya, tapi kan, Bu.
Kalau mau berteman doang, silakan. Sono.
Tapi kalau mau lebih dari itu, enggak.
Jangan sampai ya, Pi.
Gara-gara lu berhubungan sama si Andri.
Ibu sama bapak bercerai.
Karena Selvi nulis berita tentang mama sama papa.
Mungkin karena itu bapaknya Selvi tersinggung.
Serius nggak ngerti.
Itu urusan dia.
Nuni aja ikut kabur sekalian.
Hubungannya sama kita apa?
Gue juga pengen cepet-cepet. Lo tambah cakep. Abang. Gue ke musola dulu ya.
Di rumah aja ya.
Gue jalan dulu ya.
Kamu dengar dari siapa?
Enggak, Andri gak denger dari siapa siapa.
Kamu dengar dari siapa, Ndri?
Andri cuma asal tanya doang.
Kamu ngomong seperti itu pasti ada alasannya.
Alasannya karena bapaknya Selvi.
Kenapa bapaknya Sylvia?
Dia kabur karena Selvi nulis berita tentang keluarga kita.
Alasan kamu tuh gak tepat, Ri.
Untuk pertanyaan kamu kayak tadi.
Aduh, Ma, Andi bingung, Ma.
Gak tau deh, Mak.
Aduh, Andi pusing.
Andin minta maaf deh, Ma.
Kamu pasti tahu sesuatu.
Ya nggak mungkin lah.
Mama nggak tahu aja, mah.
Kalau di belakang mama nih, mah.
Mama lagi mau ngomong sebentar sama kakak kamu.
Kamu jalan duluan.
Jangan percaya ya, Ma.
Andri cuma butuh dukungan.
Kamu gak salah apa-apa.
Gak perlu minta maaf.
Sebenarnya Andri cuma pengen mama ngerestuin hubungan Andri sama Selvi.
Kamu bilang papa, selesai maghrib suruh langsung pulang.
Pertanyaan kamu tadi, jangan sampai adik-adik kamu tahu. Ya.
Udah azan.
Ayo cepet.
Udah.
Udah gak apa-apa.
Ya, tolong bentangin dulu saja.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu.
Kenapa sih Bapak?
Gak setujunya tuh.
gak setujunya tuh
Ya Allah, Pi.
Baru aja selesai sholat.
Udah nanya-nanya urusan begituan.
Kayaknya cinta banget.
Sama keluarganya si Minah.
Kok ibu sekarang ikutan di sini?
Sama keluarganya Kak Andri.
Terus lu maunya ibu gimana?
Tergila-gila sama keluarganya si Minah.
Udah cukup ya?
Cukup satu orang aja yang tergila-gila sama mereka tuh.
Itu juga udah kebanyakan.
dulu ibu gak apa apa
mimpi pacaran sama kak andri
kata siapa ibu setuju

dari awal harusnya kan
dulu ibu pikir

ya tapi kan bu
kalo mau berteman doang

jangan sampe ya pi

ibu sama bapak becengek
Ngomong dong dari.
Awal harusnya kan.
ibu sama bapak becengek
ibu sama bapak becengek
Ibu pikir.
ibu sama bapak becengek
ibu sama bapak becengek
ibu sama bapak becengek
Doang dari kecil.
ibu sama bapak becengek
ibu sama bapak becengek
ibu sama bapak becengek
ibu sama bapak becengek
ibu sama bapak becengek
ibu sama bapak becengek
ibu sama bapak becengek
Apaan?
ibu sama bapak becengek
ibu sama bapak becengek
ibu sama bapak becengek
ibu sama bapak becengek
Apa?
ibu sama bapak becengek
Hah?
ibu sama bapak becengek
ibu sama bapak becengek
Silakan.
Sono.
ibu sama bapak becengek
Lebih dari itu.
Gak.
ibu sama bapak becengek
Jangan.
ibu sama bapak becengek
Gara-gara.
Baru.
ibu sama bapak becengek
Andri.
ibu sama bapak becengek
ibu sama bapak becengek
Bye.